Nak Dimas itu memang benar-benar baik ya.
Nak Dimas juga bisa membantu.
Sama teman-teman Bapak yang lain.
Ya sudah, Nak Apoy, Nak Opi.
Bapak sekarang mau pergi.
Masih ada urusan lain.
Jangan lupa main ke rumah ya. Iya, Pak.
Ini nih, nyerah terus, ngeluh terus.
Apa kalian benar-benar menyerah?
Enggak, saya mah bercanda, Ustadz.
Bagaimana perasaan kalian?
Setelah bertemu dengan saya.
Bertemu dengan orang.
Yang kalian cari selama ini.
Ustadz. Iya, nggak bisa dijelasin dengan kata-kata.
Tapi kan gak sama rasanya.
Waktu kalian untuk memutuskan.
Itulah yang dinamakan.
Udah pasti akan mendapatkan.
Ya seperti kalian ini.
Sekarang kita mau ke mana lagi?
Kita jalankan amanah Umi.
Yaitu mencari rimba.
Semangat dulu, Ustaz.
Ustadz, boleh nanya lagi nggak?
Kan Ustadz Jul ini kan jualan roti.
Kamu nanya teh meni gak sopan.
Bukannya gak usah, gue cuma nanya.
Saya ini setiap sore ngajar di madrasah.
Gelar ustadz itu bukan untuk bangga-banggaan.
Tapi justru amanah.
Ya, seperti nama kita ini.
Orang tua kita itu pasti menaruh harapan pada kita.
Dari nama yang mereka beri.
Nih, kayaknya kita udah di Rawabunga nih.
Ah, gua tahu.
Biasa aja kali, nggak usah begini, nggak usah.
Biasa, biasa, biasa aja.
Poi, jangan marah-marah.
Ini bulan puasa lu udah nahan lapar, nahan aus.
Kelamaan, kelamaan, kelamaan, kelamaan.
Ke kantor kelurahan.
Terus kita tanya nama penduduk yang namanya Fadlan.
Ide gua kan?
Muke kayak lo ke kelurahan.
Digebukin orang masuk penjara.
Ini bulan puasa.
Nyatet omongan kita berabe.
Beneran masuk penjara lagi mau loh?
Kok gue ngeliat kayak.
Pak Waluyo itu.
Assalamualaikum, Pak.
Waalaikumsalam. Nah, Poy.
Kita bisa ketemu di sini ya.
Nah, memang kita kebetulan lagi cari-cari alamat, Pak.
Akhirnya ketemu bapak.
Mohon maaf, Bapak sendiri?
Tadi Bapak baru ketemu sama kawan Bapak di sekolah ini.
Sekalian kasih obat.
Dan vitamin dari Nak Dimas.
Kenal kenal gitu sama teman teman bapak gitu?
Nak Dimas itu kenal.
Karena Bapak suka mengenalkan Nak Dimas.
Sama teman-teman Bapak.
Nak Dimas itu baik loh.
Nak Dimas itu memang benar-benar baik ya.
Nak Dimas juga bisa membantu.
Sama teman-teman Bapak yang lain.
Ya sudah, Napoy.
Bapak sekarang mau pergi.
Masih ada urusan lain.
Jangan lupa main ke rumah ya.
Tapi janji ya tinggal janji.
Ya tinggal diriku yang gigit jari.
Lu sama Dokter Dimas.
Dokter Dimas dikenalin sama teman temannya Pak Waluyo.
Kapan Poi lo dikenalin sama temen-temennya Pak Waluyo?
Gue gulung lo.
Baru gitu aja.
Jangan marah-marah aja.
Puasanya batal.
Emang tuh si Dimas.
Udah baik, ganteng.
Gak heran gue, dia ada di mana-mana.
Si Dimas suka ngasih obat.
Pak Waluyo dan teman-temannya.
Gua akan ngasih yang lebih.
Daripada yang Dimas kasih.
Gue pengen tahu nih.
Gua akan kasih pete tiap hari.
Tahu ada ya.
Si Dimas suka ngasih obat.
Pak Waluyo dan teman-temannya.
Gua akan ngasih yang lebih daripada yang Dimas kasih.
Gue pengen tahu nih.
Gua akan kasih pete tiap hari.
Ya Pak.
Buat Pak Waluyo.
Pete lu mau kasih ke Pak Waluyo.
Yang ada tuh Pak Waluyo asem urat.
Kalau kagak, gagal ginjal. Gua.
Kita mau ke mana lagi nih, Bang Ustadz?
Apakah pernah sekalipun diajarkan memakai barang haram?
Kagak pernah, Bang Ustadz.
Indak pernah sih.
Kalau begitu kita cari yang halal.
Ilmu antum kan masih cetek.
Masih seujung kuku.
Antum bocah ingusan.
Untung antum jalannya sama ana.
Lagi.
Baru datang harusnya assalamualaikum.
Ini teh Neneng teh kemarin ada titipan dari AA dokter.
Neneng teh lupa mau ngasihin ke Teteh.
Iya, Adi Mas yang seger teh.
Tapi Teteh teh jangan GR dulu.
Soalnya Neneng juga dikasih.